Kita jumpa pula.
Insya Allah aku datang lagi.
Insya Allah kita jumpa lagi.
Mantap. Aduh lah. Gua begitu.
Nabrak lo. Rasanya untung banget.
Ya, untung eh. Si babi, manusia.
Tengik, tengik, tengik. Wah, tega banget sama lu. Nggak ada sopan-sopannya sama laki.
Asal lu tahu aja ya, Be.
Makanya tuh mata sekolahin dulu.
Mata disekolahin, dasar begog.
Dasar talas Bogor.
Gua pakai sekolah, emang gua ada sekolahan?
Bau, bau aja lu.
Kok wangi telur tembuhuk ya?
Mulai hari ini saya membuat pernyataan to you berdua.
Walaupun membuat pedih hatimu bagi nongol.
Lu tahu diri ya.
Lu tuh pembokat.
Nah dia tuan lu, juragan.
Jadi lo harus manggil tuan.
Bang abang atuh sekali aja abang.
Untuk selanjutnya, saya membuat pernyataan.
Mulai hari ini saya tidak akan bekerja sebagai pembantu.
Saya membuka usaha sendiri.
Saya membuka usaha untuk membuka salon.
Lo mau buka salon.
Asal dengerin ya.
Gue juga bisa buat salon untuk meratakan gigi you berdua.
Jangan pada sembarangan ya.
Saya juga punya bukti.
Saya juga punya kemampuan.
Kali PA.
Bacanya lu begini nih, Be.
Gue juga gak ngerti.
Biasa belajar di kolong tempat tidur.
Di kolong tempat tidur.
Jangan begitu lah.
Udah tau begitu lu pergi.
Hampir kehilangan si
Ayo para warga semua berduyun.
Baca nih, Ella kan buka salon. Salon Ella? Ya.
Salon Ella. Cintra udah bikin salon. Oh, si Ella sekarang buka salon. Iya. Wow, berarti pala gue.
Lu kagak pantas ke salon. Aja gue liat mana sih? Oh, nggak bisa, nggak bisa. Kagak bisa, Enak aja udah gua duluan, Udah, diam, berhenti. Ayo. Gimana sih? Udah. Ribut aja. Kalian kok ribut melulu sih?
Ella benci sama lu. Lu, norak semua. Nggak suka ya melihat keberhasilan orang. Bullshit. Gara-gara lu nih.
siapa suruh bawa anak gue
Bikin foto aja, apalagi bikin salon. Kunjungi salon.